Perwakilan pemimpin redaksi media di Indonesia bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta Rabu sore.
Pertemuan ini membahas perkembangan penanganan pandemi termasuk kewaspadaan akan potensi lonjakan kasus COVID-19 hingga akhir tahun pada sejumlah perayaan keagamaan.
Hal tersebut disampaikan perwakilan Forum Pemred Primus Dorimulu usai pertemuannya bersama Presiden Joko Widodo.
Primus menyebut Presiden meminta dukungan dari media untuk memberikan edukasi kepada masyarakat agar tak lengah dalam menjaga protokol kesehatan.
Di tengah penanganan pandemi COVID-19, Presiden menyatakan meski pemerintah gencar menjalankan program vaksinasi demi mencapai kekebalan komunal,
Namun yang paling utama adalah tetap disiplin protokol kesehatan.
Pemerintah menggarisbawahi salah satu yang harus diantisipasi adalah terkait adanya potensi lonjakan kasus akibat perayaan keagamaan hingga Desember 2021 mendatang.
Selain soal penanganan pandemi, Presiden disebut juga membeberkan sejumlah target, mulai dari transformasi digital, ekonomi hijau, hingga realisasi ibu kota negara baru.
Presiden menyampaikan kepada kami ya, para pemimpin redaksi, agar angka penurunan ini jangan sampai kita lengah, masyarakat Indonesia lengah, sehingga tidak memperhatikan prokes protokol kesehatan. Karena walaupun kita gencar meningkatkan vaksinasi untuk mewujudkan herd immunity,
Kita jaga adalah penerapan protokol kesehatan. Pakai masker, kita mencuci tangan, kita menjaga jarak. Nah, itu yang paling utama karena kita nggak tahu ke depannya. Kemudian pemerintah sudah mengantisipasi ke depan karena ada beberapa event keagamaan sampai Desember. Pemerintah tidak mau mengulangi lagi peristiwa seperti 3-4 kali sebelumnya. Kita pernah liburan sekolah, kemudian liburan akhir tahun, Natal dan Tahun Baru, kemudian Paskah 2021 ya, kemudian Lebaran.
Jadi kita nggak mengulangi lagi, mudah-mudahan itu bisa.